Informasi selanjutnya, dua orang yang berboncengan sepeda motor menabrak tiang beton ruko di Jalan Pintu Kecil Pasar Asemka Tambora, Jakarta Barat.
Satu orang tewas dalam kecelakaan ini.
Peristiwa bermula saat motor yang berpenumpang dua orang dari arah Glodok menuju Pasar Asemka hilang kendali akibat melaju dengan kecepatan tinggi.
Seorang pengemudi tewas seketika sementara temannya mengalami luka ringan.
Saat ini jasad korban sudah dibawa ke RSCM Jakarta, sementara korban luka ringan dirawat di RSUD Cengkareng.